ini semua bang
Jam tangan boleh nih.
Sekalian deh, Mbak.
Giginya juga emas.
Mana dingin banget, Im.
Selamat malam, Pak Bos.
Malam, Pak.
Pak Bos mau ke mana?
Mau jalan keluar.
Kalau angin sih nggak harus dicari, Pak Bos.
Di sini kan banyak.
Betul kata si Boim, Pak Bos.
Lah, ini buktinya kita pada pakai jaket.
Sebab dingin cuacanya.
Saya mau cari anginnya di luar.
Yakin, Pak Bos.
Malam-malam gini mau jalan kaki nyari angin.
Iya, Pak Bos.
Bener apa enggak?
Mau cari angin malam-malam begini.
Kalian ngelarang saya keluar dari rumah saya sendiri.
Oh ya.
Im.
Lampu bohlam dipandang silau.
Ke Kalibata lewat Cibubur.
Tugas kita untuk menghibur.
Tapi jangan salah.
Naik kapal ke Pulau Batu.
Ke Pulau Batu main.
Tanggal ajak si Udin.
Lihat Pak Al sedih begitu.
Galau karena ditinggal.
Betul kata.
Belakang lu manggut-manggut aja kayak burung pelatuk.
Mas, mas, itu orangnya.
Dia jangan sampai curiga kalau kita ikutin.
Tolong lo besok ke kantor polisi.
Atau dia akan menyesal.
Berarti besok gue harus ketemu sama Henry nih. Ya. Oke. Mas.
Rasanya jalan di depan gue gelap.
Bahkan sinar lampu sekalipun gak bikin semuanya lebih terang.
Mau bahas apa lagi?
Kamu udah tahu kenyataannya.

Papa kamu udah meninggal.
Apa yang mau harus dipertanggungjawabkan lagi, Mas?
Mamaku juga udah gak ada.
Yang saat ini yang bisa aku lakuin itu ikhlas.
Kalau memang Bapak.
Udah gak percaya sama saya.
Bapak bisa pecat saya. Kami nggak tahu apa-apa.
Kami nggak tahu apa-apa. Mama, mama, mama kenapa? Ma, mama. Sendirian aja. Hari ini kita nggak dapat duit.
Sekali. Kan tahu sendiri, pedagang kaki lima bayarnya pada susah.
Aja, ya kan? Tebel, bro. Tebel. Wih, tajir, bro. Set. Jam

Tapi kalau kamu di rumah, kamu sendirian loh. Aku di rumah aja deh, Kak. Aku males juga keluar-keluar lagi. Gak apa-apa kan?
Kamu serius? Ya serius lah, Kak. Oke. Pokoknya ingat ya, ada apa-apa kabarin kakak. Pasti. Oke, bye. Saya pesenin ya.
Nggak usah pesen taksi. Ini tadi Kak Angga telepon. Terus Kak Angga bilang katanya malam ini dia
Nginep sama Kak Michi di hotel. Jadi di rumah.
Gak ada orang. Aku males mas sendirian di rumah. Daripada sendirian, mendingan aku di sini nemenin kamu. Siapa tahu aku.

Itu laki-laki baik-baik. Jadi aku nggak perlu takut karena kamu nggak mungkin.
Macam sama aku. Ya kan? Mas, atau kamu mau?
Males ya aku di sini ya. Nanti aku gerecokin kamu. Mas janji, aku bakal turutin kamu dan.
Aku gak akan menempatkan kita di posisi yang.
Bahaya. Ya udah. Makasih. Ya, sama-sama. Oh ya, sebentar.
Ya, saya telepon mama saya dulu. Lupa deh. Aduh, aku kok bisa ketiduran gini sih sampai lupa deh mau siapin makan malam buat Randy.

Loh, loh, loh, kok nggak pulang, Ren? Duh, kamu tuh disuruh lembur lagi ya sama Pak Al.
Ingat Ren, jaga kesehatan kamu.
Nanti kamu sakit kalau kerja terus.
Sendirian di apartemen?
Mama gak apa-apa sih, Ren.
Kalau kamu nih sebentar lagi mau nikah.
Jadi kamu harus jaga badan kamu supaya sehat terus.
Yaudah, udah dulu ya, Ma.
Randy nggak makan di rumah.
Buat apa ya aku masak?